Selamat malam Pak Ruslan.
Selamat malam, Mbak. Iya.
Pak Ruslan, barusan informasinya peringatan dini tentang tsunami yang tadinya sudah dikeluarkan.
Barusan dicabut. Bagaimana dengan kondisi dari para penduduk tempat tinggal dan juga penduduk sekitar tempat Pak Ruslan berada saat ini?
Sudah seperti apa kondisinya?
Ya, saat ini kami sedang berada di Bukit Halimun di Kota Luwuk.
Sulawesi Tengah, Kota Luwu, Kabupaten Banggai, Sulawesi Tengah.
Nah, setelah ada gempa magnitudo 6,9, warga panik dan berlarian ke arah jalan raya.
Kemudian saya dan teman-teman wartawan ikut menenangkan warga dan mengarahkan agar berlarian ke arah bukit.
Karena ada peringatan tsunami di grup Disaster Forum yang kami ikuti.
Nah, saat ini.
Warga semua sedang berada, sebagian warga sedang berada di Bukit Halimun.
Di kawasan salah satu hotel yang besar di Kota Luwuk saat ini.
Jadi setelah peringatan tsunami dicabut, kami juga menyampaikan kepada warga bahwa peringatan tsunami sudah dicabut.
Dan sebagian warga sudah berangsur-angsur kembali dan ada yang masih tetap bertahan di Bukit Halimun.
Pak Ruslan, kalau dari pantauan Pak Ruslan saat ini ada kerusakan seperti apa yang ada di gedung-gedung misalnya?
Atau rumah-rumah yang berada di pandangan mata sekitar Pak Ruslan?
Ya, saat kami lari dari arah pantai, karena kami memang tadi sedang berada di pantai.
Saat kami lari ke perbukitan, kami belum menemukan ada bangunan-bangunan yang roboh atau yang runtuh di sepanjang jalan.
Tetapi di hotel tempat kami menginap ini ada beberapa keramik yang terjatuh dari temboknya dan ada yang terangkat.
Pak Ruslan, adakah peringatan atau juga himbauan dari pemerintah setempat atau BMKG setempat yang sampai saat ini mungkin sudah diumumkan gitu kepada masyarakat?
Ya, sampai saat ini kami ikuti baik di grup WhatsApp maupun di WhatsApp pribadi.
Peringatan-peringatan dari BMKG Sulawesi Tengah begitu gencar, mungkin karena pengalaman Palu yang 7,4 itu.
Sehingga gencar informasi yang diterima.
Informasi-informasi hoax bahwa sudah terjadi tsunami di Banggai Kepulauan juga sempat diklarifikasi bahwa belum ada tsunami.
Tetapi meskipun demikian kami yang berada di Kota Luwuk ini masih tetap mengkonfirmasi kepada pihak-pihak terkait apakah benar atau tidak sudah terjadi tsunami.
Di epicentrum gempa itu, di Teluk Tolo, di sekitar Kabupaten Banggai Kepulauan.
Bahkan sempat ada kabar hoax ya Pak Ruslan.
Boleh dijelaskan sekali lagi Pak, kronologi saat terjadinya gempa seperti apa?
Ya, kronologinya saat itu sekitar pukul 18.30 atau sekitar 18.10, 35 lah begitu, saya dan teman-teman sedang memesan kopi di salah satu warung kopi yang dekat di pantai.
Tiba-tiba kami merasakan begitu kencang gempa dan lama, tetapi gempanya tidak sekencang yang kami rasakan waktu 28 September di Palu.
Tetapi saya dan teman yang berpisah tempat saling menelpon, saya meminta kepada teman teman saya supaya segera menjauh dari pantai.
Begitu teman-teman saya menjauh dari pantai, tiba-tiba muncul peringatan tsunami dari BMKG.
Jadi kami sudah menjauh dari pantai, muncul peringatan itu.
Sehingga warga yang berlarian itu kami ikut mengarahkan, tapi ada yang nangis, ada yang sambil menggendong orang neneknya, orang tuanya yang sudah lansia, ada anak-anak yang lari.
Tapi kami melihat pohon-pohon kelapa juga bergoyang di sekitar pantai, klakson mobil bersahut-sahutan dan kendaraan bersahut-sahutan di jalan, semua lari ke arah bukit.
Dan kami hanya bisa berteriak-teriak di jalan raya agar semua menjauh ke arah perbukitan.
Sembari kami ikut lari juga dengan.
Kencang ke arah perbukitan.
Sekali lagi berarti belum ada informasi sama sekali dari pemerintah, kemudian juga himbauan seperti apa yang diberitahukan kepada masyarakat, apakah sudah bisa pulang ke rumah masing-masing atau bagaimana Pak Ruslan?
Ya, Pak Ruslan bisa mendengar suara saya?
Pak Ruslan, saya ulangi lagi pertanyaan saya ya Pak ya.
Jadi sampai dengan saat ini apakah sudah ada himbauan dari pemerintah setempat atau dari
Pihak mana pun yang berwenang gitu, ketika masyarakat ini sudah bisa kembali ke rumah masing-masing atau bagaimana Pak saat ini kondisinya?
Ya, sampai saat ini kami belum mendapatkan informasi dari pemerintah setempat, pemerintah di Kabupaten Banggai, agar mengumumkan warga kembali sampai hari ini.
Sampai sedetik ini saat saya ditelepon ini belum ada informasi itu.
Sehingga yang saat ini ya kami juga tidak berani menyampaikan warga agar kembali.
Tapi kami cuma bisa menyampaikan peringatan.

Jadi warga yang masih mengungsi menempat di mana sementara, Pak Ruslan?
Kita masih berada di, lagi duduk-duduk di sekitar bukit sini, di bawah.
Jauh dari pantai.
Oke, menjauhi pantai ya Pak Ruslan.
Kami harapkan agar ini himbauan cepat keluar, informasi terkini juga cepat keluar dari pemerintah dan juga BMKG setempat ya Pak Ruslan.
Bersama dengan teman-teman wartawan juga dan penduduk di tempat Pak Ruslan tinggal.
Terima kasih atas informasinya, Pak Ruslan.